Ya, melonjaknya kasus COVID-19 di Indonesia juga membuat warga negara asing berbondong-bondong meninggalkan Indonesia.
Setelah warga negara Jepang, warga negara Taiwan diberitakan telah memesan pesawat charter pada 28 Juli mendatang.
Warga negara Jepang kembali ke negaranya Selasa 13 Juli lalu akibat lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia.
Pada hari ini sejumlah penerbangan internasional bisa dikatakan lebih dari 30 penerbangan sudah terjadwal dan saat ini masih on schedule.
Xiamen Airlines. Dikonfirmasi dari pihak Airlines menyebutkan bahwa penerbangan tersebut merupakan penerbangan reguler.
Bukan penerbangan charter dan juga masyarakat ataupun penumpang yang menumpangi pesawat tersebut bukanlah diatur oleh perusahaan seperti halnya upaya yang dilakukan.
Sangat drastis, tentunya membuat sejumlah negara mengantisipasi warga negara mereka yang ada di Indonesia.
Roni Satria, Arief Yunan, Jakarta.